Kementerian Pertanian melalui Badan Karantina Pertanian melakukan pemantauan ketersediaan dan stabilitas harga bahan pokok pangan selama Ramadan dan jelang Hari Raya Idul Fitri 1444 Hijriah.
Selain memantau ketersediaan dan stabilitas harga di pasar dan grosir komoditas pertanian, Kepala Badan Karantina Pertanian Bambang juga melakukan patroli karantina dan koordinasi dengan instansi terkait.
Demi kelancaran dan keamanan distribusi komoditas pangan strategis di perbatasan lintas batas negara Indonesia, khususnya Timor Leste di Motain, Nusa Tenggara Timur.
Idul Fitri dan Ramadan kali ini, saya dan teman-teman patroli dari provinsi ke provinsi, dan alhamdulillah hampir sama.
Bahwa di setiap provinsi ketersediaan bahan pangan cukup, kecenderungan harga justru mengalami penurunan.
Bambang menyebutkan bahwa monitoring ketersediaan ini tidak hanya dilakukan olehnya, tapi juga oleh seluruh pejabat.
Pejabat Tinggi Madya dan Pratama lingkup Kementan di seluruh provinsi di Indonesia.
Hal ini sesuai arahan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo yang meminta jajarannya bekerja secara baik dan langsung turun ke lapangan.
Kami sudah berjalan dari provinsi ke provinsi, target kita secara nasional betul-betul terpantau dengan baik, masyarakat tercukupi akan bahan pangannya.
Dan tidak ada persoalan-persoalan yang terkait dengan lalu lintas oleh karantina.
Kepala Badan Karantina, Bambang, juga memantau ketersediaan stok dan harga di beberapa provinsi.
Antara lain Sulawesi Tenggara, Sumatera Utara, Kalimantan Timur, Jawa Timur, dan Denpasar.
Barantan juga ditunjuk selaku penanggung jawab pemantauan ketersediaan pangan di Pulau Sulawesi.
Oleh karenanya, jajaran pimpinan lain di Badan Karantina Pertanian juga melakukan hal yang sama.
Di Provinsi Gorontalo, Sulawesi Tengah, Barat, dan Utara.
Pihaknya juga melakukan pemantauan bersama dengan anggota DPR Komisi 4 di Provinsi Jawa Barat.